Dia nggak suka.
Makanya sebagai tebusannya untuk.
Untuk kebebasan kamu.
dia minta aku untuk menjauhi reina
Karena itu.
Emang zaman sekarang masih ada.
cewek yang gak ngerti
Lo harus kenal pribadinya Al.
Kayak lu aja bakal jatuh hati sama dia.
Jangan nangis lagi.
Apa Andin masih cinta sama Roy ya?
Kok masih inget aja sih sama dia?
Apalagi Andin selalu ingat Nindi.
Meskipun dia tahu Nindi udah meninggal.
Rena, kok belum tidur, sayang?
Aku nunggu papa sama mama.
Mama sama papa belum datang lagi ya?
Katanya mau ke sini.
Ini.
kok gak dateng dateng
kok gak dateng dateng
Telepon Om Baik.
Sini Ibu pencetin nomornya ya.
Tapi abis ini Rena tidur ya.
Saya minta satu.
Oke. Pegang kata.
Rena atau bahkan sampai.
Rena di panti. Saya nggak akan segan-segan.
Lagi ke polisi.
Pupus sudah harapanku untuk mengadopsi Rena.
Itu tadi Reina yang nelfon.
Terus kenapa kamu?
Kamu gak angkat.
Lagian aku heran deh.
Kok Rena udah bisa megang handphone?
Udahlah, gak penting.
Kenapa sih? Aku tuh pengen tahu.
Kenapa kamu gak angkat?
Bukannya kamu sayang banget sama dia?
Memang beberapa hari.
Terakhir ini aku rencana untuk.
Aldebaran tahu dan.
Dia nggak suka.
Makanya sebagai tebusan.
Untuk kebebasan kamu.
Dia minta aku untuk menjauhi Rena.
Jadi karena itu.
Al cabut tuntutannya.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
Mungkin karena aku.
Merindukan sosok.
Di antara kita.
Nino jadi gak bisa deket deketin Rena lagi.
Lihat Nino sedih kayak gini kok.
Gue gak tega ya.
Aku
gak ada bapak lagi
gak ada bapak lagi
gak ada bapak lagi
Gak diangkat, Bu.
Mungkin om baiknya udah tidur.
Kita telepon besok lagi aja ya.
Udah, sekarang kamu tidur ya.
Jangan lupa kita berdoa dulu.
Kamu tuh sibuk.